Ini Amalia.
Tak ada ku tengok.
Itu tak ada jelas-jelas.
Nah, anak-anak, bagi yang sudah makan takjilnya.
Sekarang kalian boleh beres-beres ya.
Abis beres-beres kalian ambil air wudhu.
Tapi jangan berebutan ngambil air wudhunya ya.
Bergantian aja ya.
Habis itu kita sholat maghrib berjamaah.
Ya, yaudah yuk sekarang kita beres-beres.
Kalian belum kenyang apa?
Ya, kumpulin di sini.
Masukin sini ya.
Kayaknya pas kita ikut sana.
Kerjaannya sholat melulu.
Slot inilah, slot itulah.
Aku punya ide.
Mendingan kita kabur aja, mau nggak?
Itu mereka bertiga mau ke mana?
Mana sih mereka cepet banget lari ya?
Au, aduh, aduh, aduh.
Itu mana sungguh membingungkan.
Tiup.
Ya Allah.
Tapi, tapi, oh tapi.
Nanti kalau kita dimarahin gimana?
Kita kan disuruh cepet-cepet wudhu.
Aduh, buruan.
Kita itu cari oyong CS.
Biar kita itu nggak dimarahin malah.
Nanti dikira kita itu kan.
Bertanggung jawab, ya enggak?
Ayo.
Haikal! Kalian ini bisa nggak sih kalau jalan tuh lihat-lihat gitu pakai mata?
Lagi kamu ngapain sih di tengah-tengah?
Tadi kita itu buru-buru itu lagi cari oyong CS.
Mereka tadi itu kabur.
Timur.
Mereka belum menghormati kita.
Iya, betul tenan iku.
Aku aja. Iya.
Beresin, beresin.
Kok bisa dimakan?
Salam. Lah, mereka mau ke mana?
Ayo, kalian mau ke mana?
Kalau udah digembok begini mah.
Waduh, waduh. Ini mau ke mana kalian bertiga?
Anu Pak, mau pulang dulu bentar.
Ketinggalan. Kalau masalah sarung jangan khawatir.
Di masjid banyak, pakai aja dulu.
Oh iya, Pak, peci saya ketinggalan.
Peci saya juga, Pak.
Iya, Pak. Sepeda saya juga ketinggalan.
Waduh, waduh, waduh, waduh, kecil-kecil udah pada pikun.
Udah pada pikun.
Pakai segala peci nanyain itu di pala apa namanya?
Kalau bukan peci.
Akal-akalan aja itu mah.
Pokoknya.
Ini aja dah. Pokoknya tanpa izin.
Ustadz Musa yang mulia dan santun.
Kalian gak bisa ke mana-mana kecuali.
Kecuali kalian bisa jawab tebak-tebakan.
Kalau tebak-tebakan sih gampang.
Eh, kalau sapi nengok ke kanan.
Buntutnya ke mana? Jawab, ayo. Jawab.
Ngeliatin biaya.
Lah, kok aku sih yang jadi sapi?
Udah buat contoh doang, cepet.
Buntutnya. Nah, kalau sapi?
Nengok ke kanan, buntutnya ke mana?
Kalau Pani.
Madep kanan berarti kanan, Pak.
Eh, dengerin baik-baik ya.
Mau palanya nengok ke mana kek, tetap aja.
Buntutnya ada di belakang, enggak ke mana-mana.
Udah dah. Apa tebak-tebakannya lagi, Pak? Ya.
Ya, satu aja nggak bisa jawab.
Pakai minta tambah lagi.
Tangkap mereka, Pak Srikiti.
Itu bocah cepet banget.
Mereka ke mana?
Tuh, tuh, tuh bocah tuh. Ayo kita kejar.
Iya.
Aduh, aduh, aduh.
Itu bocah cepet banget perginya.
Untung dia kagak jawab tuh tebak-tebakan saya.
Kalau dia jawab bisa.

tidak ada yang bisa jawab

Capek banget lagi.
Ada santriwati tuh.
Kau itu ngapain menghalangi jalan orang?
Butet, tahu nggak sih?
Ini kan ciri khas kita.
Kok ada yang aneh ya?
Bisa bergerak sendiri-sendiri gitu maksudnya.
Bergerak bergerak sendiri maksudnya.
Tuh, tuh, tuh, tuh, tuh.
Tuh apaan ya?
Itu hantu atau setan ya?
Eh, punya Najwa.
Najwa, kamu tuh ngerti gak sih? Kalau setan sama hantu.
Itu sama aja.
Cuman beda.
Katanya doang. Dan mereka berdua.
Itu sama-sama ih ngeri. Aduh, aduh. Aing mah.
Cemana ini kau itu sama dia? Tengoklah dari.
Tadi tak bergerak itu si Mas.
Taring kira kok. Aduh. That's why.
Kita tangkap mereka dengan cara yang beda. Tapi gimana caranya, Kak? Iya, Kak. Pakai ini ya.
Kita pura-pura jalan, kita nggak tahu.
Kalau dia itu ada di situ. Oke, nanti kita cegat dia. Oke, siap, Kak. Kita tangkapnya. Jangan sampai kita.
Tangkap langsung, wah, dia kabur lagi, kita capek lagi.
Pelan-pelan, pelan-pelan. Pakai peci, peci gini, peci. Ah, aku tahu. Siap biar kayak pakai masker ya.

Itu namanya bukan setan.
Tengok, tengok, tengok, tengok.
Jalannya aja mini.
Kalau begitu kita tangkap dia.
Sebentar dulu, Butet.
Masa iya sih kita tuh mau nangkep maling?
Itu dengan tangan kosong.
Nanti kalau misalnya tangan Princess Lia itu terluki gimana?
Gimana kalau kita pakai ini nih?
Ya, lumayan bagus sih idenya.
Bagus kan?
Kalau begitu kita tangkap.
Aku jaga sini, kalian jaga belakang.
Aku tangkep, oke.
Aduh.
Enak digebukin sama.
Situ. Bukan itu.
Aduh.
Astagfirullahaladzim.
Kalian ini bukannya pada.
Kok malah pada di sini sih? Haikal, Butet, kalian itu mentor malah main di sini, bukan.
Ajak teman-temannya. Bukan, Ustazah, kita mau nangkep mereka. Itu.